Seorang pelaku pencurian kendaraan bermotor ditangkap di Jembatan Suramadu Kamis siang.
Saat ditangkap, pelaku menangis dan membantah melakukan pencurian.
Tersangka pelaku pencurian kendaraan bermotor ini menangis saat diamankan anggota petugas Polda Jawa Timur di pos polisi Gerbang Tol Suramadu Kamis siang.
Tersangka ditangkap karena membawa motor curian dan melintas di Jembatan Suramadu dari arah Surabaya menuju Madura.
Berdasarkan laporan korban yang kehilangan kendaraannya, petugas memantau setiap motor yang menyeberang dari Surabaya ke Madura.
Hal ini dilakukan lantaran banyak motor curian yang dijual ke Madura dengan melintasi jembatan Suramadu.
Ketika pelaku terlihat melintas dengan motor curian, petugas langsung mengejar dan menangkap tersangka.

5.400 sudah kesalip, mobil berhenti, anggota saya turun langsung diadakan penghadangan di sana.
Dan mereka langsung diamankan.
Tersangka mengaku hanya disuruh untuk mengantarkan motor tersebut melintasi Suramadu dengan imbalan uang Rp50.000.
Ia tidak tahu jika motor yang dibawa adalah motor curian.
Ongkos berapa sampean?
Nggak tahu, Pak.
Janji 50.000. Iya, kasih.
Itu sama teman apa?
Pacar itu.
Teman dekat.
Pelaku beserta motor curian kemudian dibawa ke Polsek Gubeng untuk penanganan selanjutnya.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.